Kita menganjurkan pemudik itu mulai besok.
besok sampai tanggal tujuh belas
Oh, itu kalau hari itu kita nggak kerja keras.
Yang mudik juga lancar.
Kan ada diskon.
Diskon dari udara.
Lama ini nggak ada diskon, ada diskon.
Kereta api, bus semuanya ada diskon.
untuk tanggal tiga belas tujuh belas